Minggu sore, taman bermain ramah anak yang berada di kawasan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten dikunjungi puluhan warga.
Selain berkerumun, sebagian warga yang datang bersama keluarga dan anak-anak tidak menggunakan masker dengan baik.
Selain itu, kerumunan terlihat di kawasan Puspemkab Tangerang akibat adanya kelompok pemuda yang menggelar acara live music di pinggir jalan.
Sejumlah pemuda tampak berkumpul tanpa mematuhi protokol kesehatan, seperti memakai masker dan menjaga jarak di tengah melonjaknya jumlah kasus virus corona varian Omikron.
Lagi ajak liburan anak, ada yang pakai, ada yang enggak gitu.
Soalnya kalau di mall-mall emang lebih ketat.
Menanggapi hal ini, Satgas COVID-19 Kabupaten Tangerang menegaskan pihaknya akan kembali menggelar razia untuk mendisiplinkan warga mematuhi protokol kesehatan.
Terlebih, jumlah kasus COVID-19 di Kabupaten Tangerang saat ini melonjak dari 35 kasus pada Desember 2021 menjadi lebih dari 1.100 kasus pada Januari 2022 dengan 600 kasus aktif per hari.
Saat ini lonjakannya sudah lebih dari 500% gitu. Jadi ada pelonjakan yang sangat tinggi.
Sebagian besar emang sudah mulai kendor. Jadi kemarin perintah Pak Bupati kepada para camat untuk melakukan razia protokol kesehatan.

Hingga Minggu 6 Februari, jumlah kasus COVID-19 mencapai 28.760 kasus.
Petugas pun meminta warga tetap mematuhi protokol kesehatan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.